Video proses evakuasi mendapat perhatian luas dari masyarakat.
Keberanian luar biasa ditunjukkan oleh prajurit TNI Angkatan Udara.
Kopda Ahmad Nofrizal yang bertugas di Batalion Komando 462 Kopasgat Pekanbaru.
Saat mengamankan Kapolda Jambi dalam proses evakuasi udara.
Tubuh pria 35 tahun tersebut terlihat berputar-putar seperti baling-baling.
Saat mendekati helikopter Super Puma H321.
Yang diawaki Mayor Penerbang Muhammad Rafi Rakasiwi.
Makanya saya betul-betul pastikan beliau aman.
Pada saat masih pertama putarannya masih lambat.
Iya, betul. Nah, pada saat sudah di atas baru kencang.
Itu saya pastikan jangan sempat saya lepas tangan di drakor itu.
Karena sempat saya lepas.
ketika dia mendorot maka dia berhenti henti saya betul betul pegang
Betul-betul pegang.
Sampai menunggu.
Lainnya dia naikin, dia tarikin ke atas.
Ahmad mengaku bersyukur operasi berjalan dengan lancar.
Dia berharap Kapolda Jambi Irjen Polisi Rusdi Hartono segera pulih dan kembali bertugas.
Tim Liputan CNN Indonesia.